Wakil Presiden Jusuf Kalla enggan berkomentar banyak soal kesaksian terdakwa kasus korupsi KTP elektronik Setya Novanto.
Yang menyebut adanya aliran dana sebesar 500 ribu dolar Amerika Serikat masing-masing ke Puan Maharani dan Pramono Anung.
Jusuf Kalla hanya mengatakan hal tersebut sudah dibantah oleh Made Oka Masagung dan dianggap tidak benar.
Kan sudah dibantah oleh Oka bahwa itu tidak benar. Sedangkan Novanto mengatakan yang mengatur Oka, Oka bantah. Jadi boleh dibilang itu ngomongannya itu tidak benar.